Seorang pria pengemudi mobil tiba-tiba memanjat pintu sebuah truk trailer dan memukuli sopir truk.
Video ini direkam salah satu pengguna jalan yang melintas di Jalan Yosudarso arah Pelabuhan Tanjung Priok, Sunter, Jakarta Utara.
Meski sempat dilerai warga, tak lama kemudian pria tersebut kembali menghampiri truk dan memukul kaca depan truk sambil berteriak.
Menurut sopir truk Egy Sayana, peristiwa ini terjadi pada Sabtu siang.
Saat itu Egy yang menuju Kelapa Gading membunyikan klakson truknya karena mobil di depannya sempat berhenti mendadak.
Diduga tak terima, pengemudi mobil sempat mengejar truk hingga akhirnya menghentikan truk di dekat flyover Sunter.
Pelaku juga mendodongkan pistol ke arah sopir truk.
Akibat pukulan pelaku, Egy mengalami luka memar di tangan dan kaki.
Sejauh ini belum ada keterangan resmi dari kepolisian terkait peristiwa ini.
Namun Egy sebagai korban telah melaporkan kasusnya ke Polres Jakarta Utara.
Gunawan Sugro, Jakarta.